Apakah Bapak lebih mementingkan dendam masa lalu daripada masa depan anak kita, Pak?
Jangan kau ucapkan pertanyaan yang jawabannya kau sudah tahu.
Ika, Bapak harap ini kali terakhir kau dan istri pilihanmu menginjak lantai rumahku.
Pak, kau haramkan Ikang menginjak lantai rumahnya sendiri.
Oh iya, bagaimana kata dokter?
Apa kau sudah positif hamil?
Doakan, Bu. Semoga cucu ibu lahir dengan selamat.
Dan mendapat ridho Allah.
Insya Allah, dia akan lahir dengan sehat, kuat, dan akan menambah keberuntungan pada kalian berdua.
Mudah-mudahan dia menjadi perekat kembali.
Hubungan antara anak dan bapaknya sudah lama terputus.
Tidak ada perekat apa pun yang dapat menyambung kembali arang yang sudah patah.
Dan kau jangan berusaha menghangatkan kembali.
Dingin hatiku padamu.
Jangan kau datang-datang lagi kemari.
Pak, apakah tidak akan habis-habisnya kau menyesali Ikang?
Coba lihat, apakah istri pilihan anakmu ini masih kurang sempurna?
Aku tidak memandang siapa perempuan yang mendampinginya.
Tapi aku tahu anak siapa perempuan.
sejak dia mengawinkannya aku tidak tahu siapa perempuan itu akan menambungnya
Sejak itu aku putuskan segala hubungan dengannya.
Apakah mungkin segampang itu hubungan darah Bapak putuskan?
Apakah Bapak lebih mementingkan dendam masa lalu daripada masa depan anak kita, Pak?
Jangan kau ucapkan pertanyaan yang jawabannya kau sudah tahu.
Ika, Bapak harap ini kali terakhir kau dan istri pilihanmu menginjak lantai rumahku.
Pak, kau haramkan Ikang menginjak lantai rumahnya sendiri.
Kecuali kalau dia sudah bukan menantu musuhku.
Mulanya ibu pikir dia akan berubah setelah umurnya bertambah.
Tapi nyatanya tidak sama sekali.
Dendam itu melekat di hatinya.
Tidak ada sesuatu yang kekal di dunia ini.
Ibu sendiri bilang.
Pada saatnya, Allah akan menentukan jadwal yang tepat.
Kau terlalu manis untuk dimusuhi, nak.
Aku tahu kau sudah sangat tersinggung dengan ucapan bapakku tadi.
Aku bukan sedih karena ucapan bapakmu, Kang.
Membayangkan puluhan tahun ibumu harus mendampingi lelaki sekeras bapakmu.
Mukhtar. Istri.
Ini tidak mau makan.
Badannya tambah lemah.
Kenapa tidak dibawa kemari, Pak Mukhtar?
Badannya terlalu lemah, Pak Dokter.
Tidak bisa dibawa ke sini.
Tolong, Pak Dokter.
Nanti sore setelah selesai tugas.
Saya akan mampir ke tempat Pak Mukhtar.
Baik, Pak.
Terima kasih, Pak.
Bagaimana keadaan istri saya, Pak Dokter?
Maaf, Pak Mukhtar.
Apa ada sesuatu yang
Membuat Ibu risau selama ini.
Bapak tidak tahu persis?
Atau ada hal lain?
Yang sifatnya sangat pribadi.
Dan Bapak tidak mau orang lain mengetahuinya.
Istri Bapak bukan sakit biasa.
Dasarnya bukan penyakit tubuh.
Jiwanya bagaimana, Pak?
Mungkin dalam beberapa bulan terakhir ini.
Ibu tidak tenang.
Dan merasa tegang, Pak Muhtar.
Cuma ketegangan itu.
Jumlahnya sudah besar.
Dan dinamakan stres.
Stres itu sudah mulai menyerang liver atau hatinya.
Pak Mohtar sendiri lebih mengetahuinya.
Yang mendampingi ibu sehari-hari daripada saya.
Apa penyakit itu berbahaya, Pak Dokter?
Adalah salah satu.
Dari beberapa penyakit.
Yang paling banyak menyebabkan kematian bagi penderitanya.
Tapi Pak Dokter bisa menyembuhkannya kan?
Penyembuhan harus dilakukan.
Dengan menyingkirkan masalahnya.
Yang membuat ibu stres terlebih dulu.
Adapun penyembuhan secara medis.
Tidak akan banyak mempengaruhi, Pak.
Tidak akan banyak hasilnya.